Halo, selamat siang, Anda di CNN Indonesia Update bersama saya Iqbal Kurniadi. KPK
Kembali dalami kasus proyek PLTU Riau I dengan memanggil sejumlah saksi.
Di antaranya mantan Ketua Umum Golkar Setia Novanto dan anak kandungnya Reza Herwindu.
Keduanya bersaksi bagi pemegang saham PT Black Gold Natural Resources Limited.
Yohanes Budi Sutrisno Koco.
Pemeriksaan bapak dan anak ini kembali dilakukan KPK untuk mendalami proses penunjukan langsung PT Black Gold Natural Resources Limited.
Hingga aliran dana yang diduga masuk ke sejumlah oknum Partai Golkar.
Reza Herwindo yang merupakan komisaris PT Skydweller Indonesia Mandiri.
Datang sekitar pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Sedangkan Setia Novanto masuk ke gedung KPK Jakarta.
Setengah jam kemudian.
Kasus proyek PLTU Riau I yang bernilai 900 juta dolar Amerika Serikat ini.
Mencuat usai KPK menemukan aliran dana senilai 4,8 miliar rupiah.
Bagi anggota Komisi 7 DPR RI fraksi Golkar Eni Saragih.
Dalam perkembangan penyidikan, KPK menemukan keterlibatan mantan Sekjen Partai Golkar Idrus Marham.
Dalam proses proyek PLTU Riau I.
Kita ke informasi selanjutnya.
Di California, Amerika Serikat belum juga berakhir, puluhan ribu hektar lahan telah terbakar.
Api terus meluas di Hutan Nasional Cleveland pada Senin waktu setempat.
Kebakaran terlihat di dekat Trabuco Canyon yang menjadi salah satu area yang menjadi tujuan wisatawan.
Kobaran api yang disebut Holy Fire telah menyebar ke lebih dari 2.000 hektar lahan di Taman Nasional ini.
Hingga kini kebakaran yang disebabkan oleh cuaca panas ekstrim telah membakar lebih dari 8.000 hektar di California, Amerika Serikat.
Sementara itu di belahan daerah lain di Amerika Serikat, tepatnya di Washington County.
Hujan deras melanda hingga menyebabkan banjir.
Sejumlah kendaraan terjebak banjir dan lumpur yang menggenangi jalanan.
Hujan deras turun di Washington County sejak Minggu waktu setempat.
Akibatnya banjir menggenang di sejumlah daerah.
Jalanan utama ditutup dan sejumlah kendaraan terjebak di genangan air.
Belum ada laporan korban dalam kejadian banjir bandang ini.
Menurut National Weather Service, banjir bandang juga akan terjadi di sebelah selatan Wisconsin dalam 2 hari ke depan. Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News.